Mulai Senin 14 Juni, Denny kembali berlatih intensif di kawasan Stadion GBK Senayan, Jakarta.
Meski lolos ke Olimpiade, peraih medali emas SEA Games 2019 ini tak lagi bisa berlatih di pelatnas angkat besi di Kwini, Jakarta Pusat.
Hal ini terjadi karena sejak April tahun lalu, ia dikeluarkan dari pelatnas angkat besi akibat melakukan tindakan indisipliner.
Di Senayan, Denny berlatih bersama lifter andalan Indonesia yang lain, Eko Yuli Irawan, yang juga memilih menjalani latihan di luar pelatnas.
Keduanya ditangani oleh Lukman, pelatih yang mendampingi Eko pada Olimpiade 2012 di London.
Tim masih bisa membuktikan, ya ini Olimpiade terakhir saya mungkin. Saya bakal lakuin apa pun yang terjadi, saya harus maksimal, lebih maksimal. Dengan persiapan yang pendek ini pun mereka sebelumnya juga mereka tetap berlatih walaupun sebelum saya datang. Artinya dari sisi kondisi fisik mereka masih bisa terjaga, bahkan juga masih ada kesempatan untuk ditingkatkan untuk sampai dengan di Olimpik mendatang di Tokyo.
Menanggapi soal status Denny dan Eko Yuli Irawan yang sudah berada di luar pelatnas,
Ketua Umum PB PAPSI yang juga Ketua Kontingen Indonesia pada Olimpiade Tokyo, Rosan Roslani,
Menjamin keduanya tetap akan menerima dukungan dan perlakuan yang sama dengan rekan mereka di pelatnas.
Sebetulnya kalau dibilang di luar pelatnas tidak ada, semuanya dalam payung pelatnas, kontrol pelatnas gitu.
Jadi mereka berdua.
Berangkat ke Tokyo, statusnya administrasi segala macam itu gimana? Nggak ada masalah, nggak ada masalah. Tetap berangkat semua.
Total cabang olahraga angkat besi meloloskan 3 atlet putra dan 2 atlet putri ke Olimpiade Tokyo Juli mendatang.
Setelah Eko Yuli Irawan dan Windy Cantika, kepastian lolosnya tiga lifter Indonesia yang lain ke Tokyo.
Didapat setelah Federasi Angkat Besi Internasional atau IWF merilis daftar peringkat kualifikasi pada 12 Juni lalu.
Selain Denny, lifter Rahmat Erwin Abdullah dan Nurul.
Akmal akan melengkapi skuad angkat besi Indonesia yang akan tampil pada pesta olahraga terbesar dunia di Tokyo nanti.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.